Konstelasi politik yang cair menjelang pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat 2018.
Tidak mengubah dukungan Partai Persatuan Pembangunan terhadap Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Menjadi bakal calon gubernur dari partai berlambang Ka'bah tersebut.
Menurut Sekretaris Jenderal P3 Arsul Sani, partainya bersama Partai Kebangkitan Bangsa dan Partai Nasdem.
Semakin kompak mengusung Ridwan Kamil.
Meski belum disepakati siapa calon wakil gubernur yang akan diusung.
Arsul juga menampik kabar Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan akan ikut masuk dalam koalisi.
Karena hingga kini belum ada komunikasi intensif dengan PDIP tentang pemilihan kepala daerah Jawa Barat.
Memang dengan telah dideklarasikannya pasangan.
Deddy Mulyadi dan siapa?
Maka memang kemudian pilihannya bagi P3, PKB, dan Nasdem ini harus kompak.
Kompak mempertahankan usungannya Kang Emil, Ridwan Kamil, dan kemudian juga menyepakati siapa cawagupnya.
Nah, saat ini kami masih terus secara intensif berkomunikasi.
Kami bertiga, PKB, P3, dan Nasdem. Mudah-mudahan ya sebelum 5 Januari kita sudah keluar dengan satu kesepakatan bersama.
kenapa lima januari
Jawa Barat ya, tidak ada komunikasi yang intensif antara P3 dengan PDIP.
Bukan tidak ada komunikasi sama sekali, tapi yang intensif lah.
Di Jawa Barat tidak. Ya.